Daftar sekarang juga.
Dan artinya tidak lama lagi.
Nyai akan segera menjadi penguasa tanah Pasundan.
Kau jangan bermimpi terlalu jauh, Sandaka.
Belum tentu aku mau memilihmu sebagai suami.
Semua keputusan itu ada di tangan putraku Mandala.
Dalam kitab Carubkanda disebutkan.
Pada pertengahan abad ke-15.
Kerajaan Pajajaran mulai mengalami kemunduran.
Diawali dengan perpecahan dalam keluarga Prabu Siliwangi.
Dalam peristiwa itu.
Raden Kian Santang.
Nimas Rara Santang.
Terpaksa meninggalkan Istana Kawali.
Dan inilah kisahnya.
Kayangan benar-benar bukan lembah sembarangan.
Tapi aku harus mendapatkannya.
Sebutkan, siapa namamu?
Biar aku bisa tulis di nisanmu.
Aku tidak keberatan kuburanku tidak bernama.
Kalau begitu terimalah.
Ternyata kau punya ilmu kanuragan juga.
Tapi jangan terlalu senang dulu.
Kau belum tahu jurus rahasiaku.
Minumlah, minumlah air ini, Nimas.
Syekh, di mana?
Anakku Rara.
Santang. Nyimas.
Santang sedang mencari sepasang lebah dari kayangan.
Insya Allah, Nimas akan sembuh.
Aku tidak kuat lagi.
Tenang, kamu sudah aman sekarang.
Terima kasih sudah menolongku, Kak.
Dan siapa orang itu?
Namaku Purbaya, Kak.
Aku dari Padepokan Argaliwung.
Aku tidak tahu kenapa dia menculikku, Kak.
Aku harus mengantar lebah ini.
Ibunda sudah menunggu.
Jangan tinggalkan aku, Kak.
Purba ya, sekarang kamu ikut kakak ya.
Setelah ini kakak akan mengantarmu pulang.
Kenapa kamu belum pulang juga?
Dan Kian Santang.
Bertemu mereka yang terakhir kalinya.
imun deh jangan tinggalin aku imun deh

Tinggalin aku, Ibunda.
Aku sudah.
Berjanji kepada Raka dan Rayu untuk menjaga Bunda. Bunda.
Kasihan Kak Rara.
Tidak bisa bertemu dengan bundanya.
Karena sudah menolong aku.
Jadi kau tidak berhasil menangkap bocah itu?
Aku, Nyai. Kalau saja Putri Siliwangi itu tidak menggangguku, Purbaya.
Putri Prabu Siliwangi, Nimas Rara Santang.
Jurus pedang bidadarinya, aku tidak mampu menghadapi.
Mengapa anak itu bisa ada di sini?
Yang kudengar, keluarganya sudah diusir dari istana Kawah.
Apakah itu benar?
Sepertinya ramalan itu benarnya.
Apa yang leluhur kita katakan.
Kemunduran Pajajaran akan segera terjadi.
Dan itu diawali dengan perpecahan di keluarga Prabu Siliwangi.
Dan artinya tidak lama lagi.
Nyai akan segera menjadi penguasa tanah Pasundan.
Kau jangan bermimpi terlalu jauh, Sandaka.
Belum tentu aku mau memilihmu sebagai suami.
Semua keputusan itu ada di tangan putraku Mandala.
Gimana tembakanku, Paman?
Kena sasaran kan?
Apa yang kau lakukan?
Bu, Ibu jangan marah.
Kan Mandala hanya main-main.
Rencana Puri Bintang Utara.
Raka Dewi Lanjar.
Aku tidak menyangka kau begitu tega melakukan tindakan licik ini.
Berani sekali kau menculik putraku Purbaya.
Demi kepentingan ambisimu untuk memiliki kitab pusaka Patra.
kamu meninggal kitab usaka patra itu

Sampai jumpa.